Saya terima nikah sama Saedah yang bahenol pakai emas. Astagfirullahalazim, Bayu. Jangan.
Pakai kata-kata bahenol. Orang-orang juga sudah tahu kalau Saida itu bahenol.
Biar kamu nggak salah, ikuti Pak Ustadz. Ya, ya. Saya terima nikah dan kawinnya. Saya terima nikah dan
Kawinnya Saedah binti Marlon Saedah binti Marlon dengan mas kawin seperangkat alat sholat.
Bayu, habis ini tidur ya, tapi jangan lupa bersih-bersih supaya tidurnya nanti nyenyak ya.
Oh, dan jangan lupa, jangan ngompol lagi, ya. Ya, Kak. Bayu, kalau butuh apa-apa, kalau nggak ada
Mbak sama Mbak Kedasih.
Kamu bisa minta sama Laras ya? Iya, Kak. Ayo, buruan. Bersih-bersih sekarang ya. Ya, ini baru mau bangun.
Sabar dong. Mau naik juga.
Sopan. Aduh. Bayu, hati-hati dong. Tidak.
Kedasi, pokoknya gimana caranya kita harus baik-baikin si Bayu supaya kita
Dapat harta warisan Bapak.
Bayu, sekarang kamu bobo yang nyenyak ya.
Iya, Kakak. Mimpi yang indah deh, biar nggak ngompol terus, ya. Ya udah. Selamat tidur.
Aman. Udah tenang aja, ada Laras yang jaga. Yuk, pulang. Ayo. Yuk. Bayu. Bapak, Bapak ke mana aja, Pak? Bayu.
Bapak.
Kamu juga.
Kamu mau menanyakan alasan Bapak kenapa ngomong seperti itu kan?
Bapak, Bapak ke mana aja, Pak?
Bayu nyari-nyari bapak. Akhirnya ketemu juga.
Kamu mau menanyakan alasan Bapak kenapa ngomong seperti itu kan?
Pak malah ketawa lagi.
Jelasin dong sama Bayu.
Semua untuk kamu, Nak.
Maksud Bapak seperti apa sih, Pak?
Bapak juga nggak pernah ngasih surat-surat tanah itu ke Bayu kan?
Karena Bapak tahu sifat-sifat mereka seperti apa.
Kalau mereka itu sudah dapat warisan, mereka itu akan pergi begitu saja.
Dan kamu terlantar nantinya.
Dan Bapak nggak mau seperti itu.
Makanya Bapak berbohong untuk kebaikan kamu.
Mereka akan terus memperhatikan kamu.
Karena yang mereka harapkan adalah surat tanah itu.
Ngerti kamu?
Pak, jangan pergi dulu, Pak.
Ajak Bayu ikut, Pak.
Bapak berani ketemu cuma lewat mimpi.
Anjak-anjak dong bayi.
Sekarang kamu makan ya.
Ini makanan semuanya buat Bayu ini.
Ini semuanya buat Bayu.
Kebanyakan Mbak kalau misalkan nanti Bayu makan ini semuanya.
Kakak-kakak semua makan apa?
Bayu tenang aja.
Tuh lihat anaknya.
Ngambek lagi kan?
Diem lagi kan dia?
Kayaknya cara ini nggak akan berhasil deh.
Mendingan kita cari cara lain aja.
Kawinin tuh anak.
Tadi aku denger ada.
Saya terima nikah sama Saedah.
Jangan pakai kata-kata bahenol.
Orang-orang juga sudah tahu.
Kalau Saida itu bahenol.
Boleh pakai behenol.
Biar kamu nggak salah.
Nikah dan kawinnya.
Nikah dan kawinnya.
Dengan mas kawin seperangkat alat sholat.
Dengan mas kawin, seperangkat alat sholat.
Saya terima nikah dan kawinnya.
Saedah binti Marlon.
Dengan mas kawin seperangkat alat sholat.
Dan perhiasan dibayar tunai.
Bagaimana Bapak-bapak, Ibu-ibu?
Sabar, pelan-pelan.
Kamu berdua sudah resmi menjadi suami istri yang sah. Pada akhirnya
Insya Allah rumah tangga kalian sakinah, mawadah, dan warohmah.
Untuk itu kita membacakan surat Al-Fatihah.